Warga Ciraos kebanyakan laki-laki sama anak-anak.
Kalau perempuan mah sedikit, kalaupun ada, tua.
Besok Jumat mereka sholatnya kagak di musola.
Tapi di Masjid Raya Cibatu.
Nah, perjalanan bolak-balik dari Cibatu ke Ciraos itu 2 jam.
Ingat, istri mereka tuh kerja TKW.
Akang teh serius.
Ciraos kembali punya cerita.
Andra, 3,5 tahun, terpaksa menginap di klinik.
Karena Pak Tatang, bapaknya.
Menderita depresi ringan.
Akibat motornya ditarik petugas leasing.
Melihat ada seorang warga Ciraos.
Yang menderita depresi ringan.
Karena ketidakmampuannya membayar cicilan motor.
Padahal istrinya juga kerja menjadi TKW.
Sangat miris melihat Andra.
Yang masih kecil.
Dan jauh dari ibunya.
Terpaksa dirawat orang.
Lain. Jauh dari ibu, tadi dirawat bapak.
Pak.
jauh dari ibu
terpaksa dirawat bapak
dan jauh dari ibu
dan jauh dari ibu
dan jauh dari ibu
dan jauh dari ibu
Simpen dulu piringnya ke belakang.
Baru kamu lanjutin baca lagi.

Nanti kamu pakai tisu basah ya buat ngebersihin pecahan beling yang kecil-kecilnya.
Warga Ciraos kebanyakan laki-laki sama anak-anak.
Kalau perempuan mah sedikit.
Mereka sholatnya kagak di musola.
Tapi di Masjid Raya Cibatu.
Perjalanan bolak-balik dari Cibatu ke Ciraos itu 2 jam.
Ingat, istri mereka tuh kerja TKW.
Akang teh serius.
TV-nya layar datar.
Udah gitu setiap rumah ada motornya.
Assalamualaikum, Kang Jajang.